Sejak usaha menjahitnya terpuruk akibat dampak pandemi COVID-19, Yuli Hastuti bersama suaminya mencoba bangkit dengan memanfaatkan beragam jenis daun-daunan yang ada di sekitar rumahnya.
Berbagai jenis dedaunan ini dimanfaatkan sebagai bahan membuat kain ekoprint di rumahnya di kota Cirebon, Jawa Barat.
Meski terbuat dari daun, kain ekoprint ini pun tidak mudah luntur karena sebelumnya kain sudah diberikan bahan penguat warna.
Kain ecoprint ini pun bisa dijadikan pakaian, kerudung hingga selendang untuk mempercantik penampilan terutama bagi kaum hawa.
Kini dengan memproduksi ekoprint, keterpurukannya pada usaha jahitnya akibat dampak pandemi COVID-19 kembali bangkit dengan memanfaatkan potensi daun-daun di sekitar rumah.
Saya mulai merintis usaha ecoprint ini pada awal-awal masa pandemi.
Saat itu usaha saya sebetulnya di bidang jasa jahit.
Kemudian saat pandemi semua omset menurun sekali dan saya harus tetap berproduksi.
Berkat bantuan suami, kini usaha kain ekoprint miliknya mampu mendulang omset hingga puluhan juta rupiah per bulan.
Karyanya kerap mengikuti acara UMKM di sejumlah wilayah di Indonesia.